Dan program pasangan calon.
Acara debat yang digelar oleh TVRI Kalimantan Selatan ini
Diawali dengan pemaparan visi dan misi kedua calon gubernur.
Pada segmen kedua, para calon gubernur menjawab pertanyaan.
Yang disiapkan dalam amplop oleh tim perumus.
Tentang isu Pegunungan Meratus yang menyangkut hak ulayat masyarakat adat.
Selanjutnya, saat sesi bertanya, calon gubernur Denny Indrayana.
Mengajukan pertanyaan kepada calon petahana Sahbirin Noor.
Mengenai isu pertambangan.
Yakni masih rendahnya komitmen dalam pelaksanaan reklamasi.
Kalimantan Selatan, salah satu akar masalahnya adalah korupsi di bidang sumber daya alam.
Kemarin hari Rabu teman-teman melihat minggu lalu ada Mas Bambang Widjajanto.
Dan kami sempat membuat video, saya tanyakan bagaimana masalah sumber daya alam.
Dan Mas Bambang dengan lugas mengatakan Kalimantan Selatan itu contoh.

Untuk korupsi sumber daya alam.
Pernyataan dari Wakil Ketua KPK tentu bukan satu hal yang main-main.
Dan apakah itu yang terjadi di lapangan bisa dirasakan, bisa dilihat.
Dan salah satu pemilihan gubernur ini adalah.
Bagaimana kita meletakkan tata kelola sumber daya alam kita secara lebih baik ke depan.
Sahbirin pun menjawab, selama ini komitmen reklamasi sudah diupayakan.
dengan pemerintah dan pemerintah
Dengan pelaksanaan program Revolusi Hijau,
Dan menindak tegas perusahaan tambang yang melanggar aturan.
Selain itu, ia menyampaikan prioritas pembangunan yang harus dilanjutkan.
Penguatan. Kalau hari ini ada 100 meter, jalan yang kita baiki hanya 70 meter.
Maka 30 meternya kita selesaikan.
Dan masih banyak lagi aspirasi rakyat di ujung-ujung kampung.
Yang mengharapkan perbaikan yang signifikan sehingga ditugas Paman Birin.
Persennya paling tidak 99%.
Selanjutnya, debat kedua dan ketiga akan diadakan pada 18 serta 28 November mendatang.
Pelaksanaan debat kali ini pun terasa sepi.
Karena calon gubernur tidak membawa pendukung.
Demi mematuhi protokol kesehatan. Nanik Hayati, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.